Meski pemerintah telah memesan sejumlah vaksin COVID-19 dari beberapa negara,
Namun hal tersebut tidak berdampak pada proses pembuatan vaksin COVID di Universitas Airlangga, Surabaya.
Tim peneliti UNAIR terus mengembangkan pembuatan vaksin COVID-19.
Diperkirakan pada pertengahan tahun 2021, vaksin merah putih buatan UNAIR ini selesai melakukan uji klinis.
Rektor Unair menegaskan meski pemerintah Indonesia mengimpor vaksin,
Pihaknya tetap terus melakukan penelitian dan pengembangan vaksin COVID-19.
Hal ini karena kebutuhan vaksin COVID-19 di Indonesia untuk masa mendatang cukup banyak.
Karena itu tim peneliti UNAIR tetap mempersiapkan diri untuk terus melakukan proses pembuatan vaksin.
Yang memang membutuhkan waktu cukup lama lantaran harus melewati sejumlah tahap uji coba.
Meski tidak ada target dari pemerintah kapan vaksin COVID-19 ini harus selesai dan siap diproduksi massal.
Namun Rektor Unair memperkirakan vaksin merah putih dari Unair tersebut akan selesai menjalani uji klinis.
tengah tahun dua ribu dua puluh satu mendatang